Ada yang menarik dari dunia olahraga selain cabang olahraga prestasi.
Ada juga cabang olahraga yang dikategorikan sebagai cabang olahraga rekreasi.
Mirip dengan cabang olahraga prestasi, cabang olahraga rekreasi ini juga memiliki event internasional.
Namanya adalah Tavisa World Games 2019.
Nah, ini pertanyaannya, apa dan juga bagaimana kegiatan di Tavisa yang sudah memasuki tahun ke-6 ini?
Kami punya liputannya untuk Anda.
Di tahun 2018, Indonesia akan menjadi tuan rumah pesta olahraga terbesar bangsa-bangsa Asia.
Atau Asian Games.
Tapi mungkin sebagian dari Anda ada yang belum tahu bahwa sebelum menjadi tuan rumah Asian Games.
Pada tahun 2018 nanti, Indonesia, tepatnya di Jakarta pada tanggal 6 hingga 12 Oktober mendatang.
Juga akan menjadi tuan rumah sebuah event internasional bertajuk Tavisa World Games.
Nah, apa itu Tavisa World Games?
Dan bisa dibilang Tavisa ini adalah olimpiade.
Untuk permainan dan olahraga rekreasi.
Dan untuk penyelenggaraan Tavisa World Games 2016 kali ini,
Jakarta telah menyiapkan kawasan wisata Ancol.
Yang nantinya akan digunakan sebagai salah satu venue utama.
Tapi berbeda dengan event di olahraga prestasi.
Di olahraga rekreasi, gelar juara atau perebutan medali bukanlah hal yang utama.
Semangat yang diusung dalam olahraga rekreasi lebih ke arah semangat kebersamaan dan kegembiraan.
Dan satu hal lain yang menarik adalah.
Di event Tavisa ini juga akan lebih menonjolkan budaya dan olahraga tradisional yang ada di seluruh dunia.
Sebagai tuan rumah, Indonesia tentu akan memanfaatkan kesempatan ini.
Untuk menampilkan budaya serta olahraga dan permainan tradisional yang ada kepada dunia.
Seperti yang ditunjukkan oleh patung yang ada di kawasan wisata Ancol ini.
Lomba terompah panjang atau yang kita kenal dengan lomba bakyak.
Ini juga akan ada di Tavisa World Games 2016.
Selain terompah panjang,
Di Tavisa 2016 juga akan menampilkan aksi lompat batu asal Nias.
Bambu gila dari Maluku.
Hingga beragam bela diri dan permainan tradisional seperti egrang dan galasin.
Tak hanya olahraga dan permainan tradisional,
Ada juga aksi lain yang dapat disaksikan di Tavisa World Games 2016.
Mulai dari extreme sport, cheerleading, hingga electronic games.
Seluruhnya akan ditampilkan dalam tiga event utama dalam Tavisa.
Yaitu festival, eksebisi, dan kompetisi.
Sisi lain dari penyelenggaraan Tavisa 2016.
Yang menampilkan budaya dan olahraga tradisional asal Indonesia ini.
Juga diharapkan akan dapat mengangkat sektor pariwisata tanah air.
Karena selain keindahan alamnya,
Keberagaman budaya Indonesia adalah salah satu nilai jual dan daya tarik utama sektor pariwisata di tanah air.
Dengan persiapan yang sebenarnya kurang terasa gaungnya,
Penyelenggaraan dan pengemasan Tavisa World Games di Jakarta ini diharapkan tidak kalah meriah.
Dengan event-event olahraga prestasi.
Apalagi di Tavisa 2016 kali ini,
Diharapkan setidaknya 110 negara dan lebih dari 12.000 peserta akan hadir di Jakarta.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.